Layanan hiburan multiplatform asal Indonesia, Mola TV resmi menjadi penyandang hak eksklusif layanan Piala Eropa 2020.
Mola TV akan menjadi saluran TV tanah air yang menayangkan pertandingan Piala Champions dan Piala Eropa 2020 secara lengkap.
Piala Eropa 2020 akan dilaksanakan pada Juni hingga Juli 2020 mendatang.
Mola TV sebagai satu-satunya saluran TV yang menayangkan Piala Eropa 2020 akan mendapatkan 51 pertandingan.
Di mana 12 di antaranya adalah pertandingan eksklusif yang hanya tayang di Mola TV.
Tayangan Mola TV dapat diakses di perangkat Mola TV atau di aplikasi dan website.
Liputan Euro ini di aplikasi Mola kita menyimpan 12 pertandingan yang hanya eksklusif bisa disaksikan lewat aplikasi kita.
Tadi kayak udah saya share, untuk putaran pertama itu ada 9 pertandingan yang akan kita pilih.
Sudah kita pilih dari sekarang, yang kayak Perancis lawan Jerman dan semua itu.
Dan nanti yang tiga berikutnya kita pilih setelah ketahuan pertandingan mana yang penting untuk menentukan siapa yang lolos ke putaran 16 besar.
Di 16 besar kita juga menyimpan dua pertandingan yang eksklusif hanya akan ada di Mola dan satu lagi di 8 besar.